Kegiatan ini diikuti 257 siswa.
Peristiwa ini diperkirakan terjadi pukul 4 sore waktu Indonesia Barat.
Data dari Tim Reaksi Cepat Badan Penanggulangan Bencana DIY hingga pukul 5 sore menyebutkan.
Masih dilakukan pendataan atas siswa yang hilang.
Peristiwa yang diikuti siswa kelas 7 dan 8 ini dilakukan di aliran Sungai Sempor.
Tim SAR gabungan.